Semuanya selamat sore sebelumnya. Udah terima kasih sudah mau bergabung bersama saya.
Hari ini saya anchornya Fani Imaniar di live at CNN Indonesia TV pada sore hari ini kita ngabuburit di hari Minggu 17 Mei 2000.
Ini hari Minggu terakhir kita di bulan puasa ya. Ini puasa kita di hari Minggu terakhir.
Karena minggu besok kita insya Allah udah Lebaran, cie, udah Idul Fitri 1441 Hijriah.
Tapi buat teman-teman mungkin yang mau mudik, tahan dulu kali ya.
Karena kebijakan PSBB dari pemerintah sendiri kan juga belum apa namanya, belum jelas nih apakah akan berhenti.
Walaupun katanya wacananya tanggal 25 Mei besok kan para pegawai BUMN yang berada atau usianya berada di bawah 45 tahun itu akan suruh masuk kerja semuanya ya.
Tapi nggak tahu nih bagaimana ke depannya, kita akan tunggu seperti apa jelasnya kebijakan baru.
Dari pemerintah seperti ini ya saat ini ya.
Aku mencoba pin komen tapi tetap tidak bisa.
Aku minta tolong sama teman-teman aku deh kalau yang nanti bisa melihat atau lagi ngelihat live ini.
Tolong dibantuin pin komen ini @cnnindonesiatv.
Anyhow, hari ini saya akan live Instagram bersama seorang narasumber yang saya sangat kagumi.
Karena apa ya, tidak hanya sebagai individu sih gitu.
Influence-nya dia seorang.
Tapi influencer ini kalau menurut saya tidak hanya digunakan untuk menarik apa ya, engagement di dunia medsos atau di dunia maya.
Tetapi influence dia di bidang media sosial ini ia gunakan juga untuk kebaikan.
Karena ia adalah seorang dokter dan bergabung di Wisma Atlet di garis depan, di garda depan untuk menekan dan merawat para pasien COVID-19.
Mungkin kalian udah pada tahu.
Kira-kira apa yang digunakan teman-teman yang nonton pada sore hari ini untuk berbuka puasa?
Kita tunggu ya Dokter Fala untuk bergabung bersama kita sore hari ini.
Dokter Fala, terima kasih banget ya udah mau gabung sama CNN Indonesia TV pada sore hari ini.
Ganggu prakteknya nggak, Dok?
Ganggu tugasnya nggak?
Ganggu tugasnya nggak?
Shiftnya nanti kita akan bicara apa.
Kita akan cerita-cerita soal.
Shiftnya dokter ya selama di Wisma Atlet.
Tapi dok, kayaknya teman-teman para netizen pada penasaran nih.
Sebenarnya awalnya dokter ini kenapa sih mau jadi relawan di Wisma Atlet gitu?
Di tempat yang di mana banyak sekali ini jadi pusat pasien COVID-19 ini dirawat gitu di ibu kota khususnya.
Ya karena nggak ada alasan buat enggak sih.
Tapi dari keluarga waktu awal-awal dokter memutuskan untuk jadi relawan tuh gimana?
Mendukung sih semuanya, gampang dapat izin.
Mungkin karena mereka paham kali ya untuk ya salah satu risiko pekerjaan dan profesi ya ini gitu.
Kayaknya mereka juga paham untuk tahu bahwa anaknya juga nggak bisa diatur satu gitu.
Jadi kayaknya kalau dilarang juga akan pergi anyway gitu. Terus.
Ya alhamdulillah sih ayah, ibu, keluarga, suami, anak mendukung gitu.
Jadi ya itu juga salah satu yang meringankan lah, meringankan jalanku untuk nyampe di sini.
Jadi apa, di balik wanita hebat akan ada support system yang hebat juga berarti ya, Bu.
Itu gimana sih daftarnya?
Itu kemarin lewat Kemenkes. Jadi ada kan dibuka kan sebenarnya pendaftarannya dibuka untuk ke bagian mana pun.
Jadi sebenarnya tanda tangan kontraknya adalah bersedia ditempatkan di mana pun gitu.
Dan kebetulan dapetnya di Wisma Atlet ini.
Jadi ya udah berangkat di gelombang 5 itu kurang lebih sekitar. Oh.
Sebulanan lalu deh gitu ke sininya.
Itu ada semacam kayak bukan sortir ya, kayak wawancara interview gitu yang bisa kerja di Wisma Atlet. Enggak sih, tapi ada berkas yang harus diselesaikan. Ada
Mungkin ada faktor internal dari mereka untuk dinilai apakah seseorang layak untuk masuk ke sebuah sistem relawan atau tidak gitu.
Tapi kayaknya kalau aku nggak tahu sih apa poin-poinnya gitu.
Cuma ada beberapa yang harus kita kumpulin saat itu.
Total kalau dari Jakarta sendiri ada berapa, dok?
yang ini ikut gabung jadi relawan? Nggak tahu ya.
Yang asal dari Jakarta.
Cuma dari daerah justru yang saya agak kaget dan terharu, ternyata banyak juga.
Kayak dari Indonesia Timur dan dari daerah-daerah yang mungkin saya baru dengar gitu namanya gitu.
Terus juga dari Aceh.
Jadi benar-benar dari Sabang sampai Merauke kita kumpul di sini.
Jadi bukan dari Jakarta aja.
Total ada berapa berarti sekarang yang masih jadi relawan?
Medis dan non medis itu sekitar 2.000.
Kalau boleh tahu istirahat atau tidur pas lagi nggak shift kerja di mana?
Jadi kan Wisma Atlet itu kan banyak tower ya.
Jadi dia kayak rusunami gitu kan sebenarnya sistemnya gitu.
Ada tower yang difungsikan sebagai rumah sakit.
Ada tower yang difungsikan sebagai tower tempat tinggal gitu.
Nah, untuk yang tidak bertugas akan ditempatkan di tower tempat tinggal itu gitu.
Nanti yang ketika masuk jam shift, maka kita akan keluar dari tower tempat tinggal.
Untuk berjalan menuju ke tower rumah sakit itu.
Oke, berarti Dokter Fala udah nginep di sana satu bulan lebih.
Satu bulan ya.
Sekamar siapa, Ces? Ada Sekamar.
Siapa, Dok? Bandung kebetulan lagi.
Mungkin lagi turun ya.
Jadi kalau jam-jam segini itu kalau di Wisma Atlet itu lumayan rame, Mbak.
Jadi di luar tuh kayak mereka ngantri untuk takjil gitu.
Terus mungkin juga orang ngabuburit kali ya, cari hiburan gitu.
Jadi ramai kalau sore di luar.
Bodok nggak cari takjil nih? Iya, banyak.
Oh ya, terima kasih juga banyak juga kayak tenda-tenda relawan gitu yang dari organisasi pecinta alam.
Ada juga dari organisasi macam-macam lah.
Mereka biasanya buka tenda yang mereka membagikan takjil-takjil gratis kepada relawan di sini gitu.
Jadi kita suka suka suka.
Seru-seruan gitu loh, ngantri ini, ngantri itu gitu.
Jadi sebenarnya kayak perhatian dari masyarakat untuk para tenaga medis.
Kemudian juga semangat untuk sama-sama menekan penyebaran COVID-19 ini.
Cukup besar ya.
Cukup besar sih.
Tapi ya itu dia, maksudnya kadang aku merasa kayak living in the bubble gitu ya.
Jadi memang di sini orangnya sangat peduli. Kita bekerja sepenuh hati lah gitu ya, sampai mati gitu.
Jangan sampai, tapi ya we're ready to die here gitu dan.
Tapi kadang kalau saya lihat sosmed gitu, orang di luar masih ada ignorant.
Atau mungkin kebijakan pemerintah masih mencla.

Jadi gimana ya gitu, kayak merasa living in the bubble.

Yang di dalam sini tuh sangat berbeda dengan apa yang di luar gitu.
Kayak apa, dok? Kalau mungkin bisa diceritain deh, misalnya kayak Dokter Fala misalnya dari bangun sampai nanti berangkat tidur lagi kayak apa sih biasanya sih kegiatannya?
Intinya ketika kita tidak lagi jaga, kita bisa melakukan apa pun dan tapi apa pun itu dibatasi.
Kenapa? Karena memang lingkungan kita kan lingkungan infeksius ya.
Jadi sebenarnya orang-orang yang berada dalam sini itu diharapkan tidak keluar.
dari area ini gitu. Jadi karena ya dianggap kita membawa virus kan, sampai terbukti tidak.
Baru kita bisa dikembalikan kepada masyarakat.
Jadi ya pada dasarnya ya bangun pagi tuh yang bener-bener hampir paling olahraga atau buka sosmed.
Kecuali ketika lagi jam jaga gitu. Karena we give it all ketika jam jaga.
Jadi ketika tidak jaga tuh ya udah bener-bener fun banget. Mencoba untuk mencari sisi fun sih lebih.
Karena kita nggak punya pilihan lain selain bersenang-senang.
Cuma itu satu-satunya cara untuk biar tidak stres ya. Memang.
Ya sebenarnya ada sih kayak materi-materi kuliah atau materi list yang mereka suka kasih.
Ada kelas-kelasnya gitu. Tapi ya itu nggak banyak lah jumlah waktunya, lebih banyak yang memang kita tuh tidak ngapa-ngapain di luar jam jaga ya.
Tapi ya kalau di saat jam jaga ya totally kita ya kerja gitu.
Boleh tahu dok, jam jaganya tuh jam berapa aja? Maksudnya dalam satu hari shift atau jam jaga tuh berapa shift?
Dan berapa lama gitu durasi satu durasi jam jaga? Tiga shift dan.
Kurang lebih satu shift itu 8 jam, 8 sampai 9 jam gitu.
Nah, sebenarnya itu kan shiftnya aja. Tapi yang kita ketahui kalau untuk bekerja dengan COVID-19
Itu kan kita ada pemakaian hazmat dan pelepasan hazmat gitu.
Di mana itu memerlukan waktu gitu. Jadi kurang.
Wah, itu kemarin sempat viral tuh di Twitter, Bu Dok.
Jadi kurang Iya, jadi kurang lebih kita punya waktu tuh untuk pakai tuh nggak seribet buka. Yang betapa
Pakai itu kurang lebih 30 sampai 45 menit lah untuk make.
Tapi kalau untuk buka itu 1 jam sampai 1,5.
Jadi ya ditambahin aja, jadi 9 ditambah 1,5 2 jam, 11 jam lah kita kerja.
Gitu. Udah sama lepas pasangan.
Nah, selama melakukan tugas gitu dengan pakai hazmat, terus kemudian itu.
Lebih dari 8 jam itu berarti satu tim gitu.
Satu tim yang lagi kerja satu shift itu berapa orang?
Sekitar 18 sampai 20 orang, Run.
Kita punya 5 tim, jadi kurang lebih berarti yang sedang jadi relawan dokter umum itu.
Bukan relawan sih sebenarnya, kita gabungan antara TNI, Polri, dan sipil.
Itu berarti sekitar 100 orang ya yang lagi kerja.
Oke. Bu Dok, itu pas lagi kan kemarin aku sempat lihat apa namanya question and answer ya, Q&A.
Pas lagi di Instagram tuh.
Terus kita sebagai cewek ya terutama ya.
Pas lagi pakai hazmat tuh kayaknya.
Ujiannya begitu banget ya.
Mungkin Budok bisa cerita seperti apa sih?
Perjuangan para perempuan yang
Bertugas gitu selama di Wisma Atlet pakai hazmat.
Setiap harinya.
Tantangan setiap dokter beda-beda.
Ada yang tantangannya adalah mungkin jauh.
Dari keluarga, ada yang tantangannya.
Takut tertular sehingga.
Ya dia nervous sendiri. Kalau aku tuh tantangannya.
Selain takut tertular pastinya.
Tantangannya adalah pemakaian hazmat karena.
Aku tuh suka kalau orang nanya.
Gimana sih rasanya pakai hazmat gitu ya.
Itu pernah nggak kayak kamu ngambil kertas?
HVS gitu ya, 2 lembar.
Terus dilipat, terus di.
Itu kan rasanya biasa aja ya.
Tapi kalau pakai hazmat.
Terus ke kamar mandi tuh susah banget.
Kita selama 9 pemakaian hazmat itu.
Kita nggak bisa ke kamar mandi kan.
Ya kalau aku sih tersiksanya.
Karena pengapnya sih, karena pengap dan panasnya.
Ya nggak tahu, mungkin semua.
Dokter beda-beda kali ya yang namanya.
Titik capeknya gitu.
Kalau aku sih bener-bener hazmat itu kayak.
Gak enak banget, super gak enak.
Dan ya nggak tahu sih gitu, cuma ya.
Ya tetap dilakuin juga.
Ya demi mereka yang.
Oke, demi kemanusiaan ini.
Saya tidak melakukan apa yang seharusnya.
Aku merasa bahwa suatu saat.
Mungkin 20 tahun lagi.
Aku akan menyesali kenapa hari ini aku tidak berkorban.
Atau berjuang gitu.
Budok pernah bilang.
Aduh, itu kena banget sih.
Ya, mungkin buat nakes.
Karena pandemi ini kan benar-benar masalah kesehatan.
Gitu ya, dan aku.
Bekerja di bidang kesehatan.
Dan ini nggak datang setahun sekali.
Bahkan nggak datang 10 tahun sekali.
Bahkan yang terakhir seperti ini 100 tahun lalu.
Gitu. Jadi kayaknya.
Aku akan menjadi orang yang.
Aku sih, aku merasa aku tidak terlalu berguna.
Ketika aku tidak turun gitu.
Jadi takut menyesal aja.
Coba tolong didengarkan ya para netizen.
Di seluruh muka bumi ini.
Di seluruh Indonesia kata-kata Budok barusan.
Sekalian juga pengen nanya sih.
Mengenai kan setiap orang kan.
Apalagi para profesional ya.
Dalam hidup Bu Dokter Fala gitu.
Pas lagi bertugas di Wisma Atlet.
Nih kalau boleh diceritain.
Mungkin ada hari-hari yang memorable gitu.
Yang sampai sekarang masih ke.
Jadi Ya kan perempuan perempuan itu kan. Patri gitu.
Siklus menstruasi.
Aku tuh udah hitung tuh.
Jadi, oh, aku nggak akan menstruasi nih.
Ketika jaga menstruasi aku.
Jatuh kepada periode karantina.
Aku tuh kan gak pernah nunjukin.
Kalau stres maksudnya selalu kayak.
Sebenarnya kayaknya sih.
Kalau aku tuh sebenarnya stres banget.
Harus pakai hazmat dan bleeding gitu.
Jadi pakai pembalut kan.
Jadi sebelumnya pakai pembalut.
Jadi 8 jam tuh pembalut nggak ganti.
Harus dijalanin.
Jadi itu kayaknya worst day sih.
Dan ini kan.
Ada berapa pasien yang saat itu harus ditangani, Bu Dok?
Pas lagi your worst day itu ada berapa pasien harus ditangani? Aduh, lupa, aku waktu itu lagi

Cuma kayaknya lagi ruangan.
Aku agak lupa sih gitu.
Cuma aku cuma inget bahwa setelahnya lepas hazmat.
Dan masuk kamar mandi itu kayak the best time sih.
Karena nggak.
Capek ini ditambah agak nggak enak perut.
Dan nggak enaknya kan karena.
Aku tuh selalu berpikir bahwa ini nggak ganti.
Ini nggak ganti, ini nggak ganti, ini gimana gitu.
Itu bertugas pas lagi bulanannya perempuan ya?
Tapi kalau misal.
Berarti total dari awal bertugas sampai dengan saat ini.
Kalau boleh tahu kayak apa sih kondisi mereka pas masuk dan pas lagi dirawat itu gitu?
Kan ada yang histeris tuh di luar tuh.
Aku nggak tahu kalau di Wisma Atlet nih. Atlet ini
Kita hanya menerima pasien dengan keluhan sedang keringan gitu.
Jadi ke pasien-pasien sesak napas yang masih sedang.
Atau pasien dengan keluhan jantung yang masih sedang itu kita bisa terima.
Tapi kalau udah yang sesak napas berat.
Atau gangguan komorbidnya agak rumit.
Itu kita akan rujuk ke rumah sakit rujukan kami gitu.
Kondisi di dalam itu sebenarnya.
Nggak banyak teriakan gitu.
Relatif chill, tapi pasiennya super banyak.
Artinya ya capek juga gitu.
Jadi walaupun orangnya sakitnya ringan.
Misalnya batuk doang, demam doang gitu.
Atau sesak napas ringan gitu.
Yang masih bisa kita bantu dengan oksigen dan.
Tertangani masalahnya ya.
Tapi kalau satu satu begitu.
Tapi ada ratusan nih gitu.
Capek juga gitu.
Menjadi dokter di sini itu memang yang.
Yang kepake itu ya stamina gitu, energi.
Selain kita pakai hazmat, kita berhubungan dengan banyak sekali manusia yang.
Permintaannya kadang beda-beda.
Ada yang mungkin cuma pengen diajak ngobrol.
Ada yang keluhannya kadang gatel.
Ada yang keluhannya kegigit tomcat gitu.
Banyak keluhannya tuh yang seperti itu.
Tapi banyak pasiennya gitu. Jadi.
Ya capek, capek.
Yang harus ditangani, iya.
Dan tiap hari 8 jam.
gak ada libur yang sama sekali berarti dong
Istirahatnya itu kita.
Jadi kan kita kebagi 5 tim gitu.
Jadi 9 jam habis itu kita akan istirahat berolling gitu.
Itu tapi tidak boleh pulang sama sekali kan, Dok?
Bahkan sebenarnya keluar pagar juga.
Secara teori nggak boleh.
Tapi kan ya pengen lah beli sate.
Beli nasi goreng gitu ya.
tapi keluarga juga gak boleh denger kan beroling gitu ya

Sebenarnya sih orang luar juga.
Wisma Atlet itu adalah wilayah militer gitu.
Jadi memang ketika sudah masuk ke dalam.
Artinya warga sipil pun harus menaati peraturan yang diberikan oleh militer gitu.
Jadi sipil juga terbatas gitu ruang geraknya gitu.
Saya sebagai sipil juga terbatas ruang geraknya gitu.
Apalagi sipil yang tidak memiliki nama di sini gitu.
Udah lama gak ketemu Kiko kan, Budok berarti?
Udah lumayan lah, kangen.
Tapi ya udah kan, ntar juga pulang sih Lebaran kan sebenarnya secara jadwal sudah selesai gitu.
Jadi waktu pas lagi kemarin.
Berarti ada kontrak kerjanya tuh pas lagi mau jadi relawan.
Kontrak kerja kayak berapa lama?
Dokter umum itu 1 bulan.
Kalau untuk dokter umum 1 bulan gitu.
Dan itu akan diperpanjang sesuai dengan kebutuhan gitu.
Nah, kebetulan saya satu kelompoknya 36 orang.
Orangnya masih diperpanjang gitu.
Orangnya masih diperpanjang.
Termasuk Budok enggak?
Saya mungkin akan kembali lagi ke sini karena.
Ya dengan pertimbangan kemanusiaan, saya punya keluarga gitu ya.
Masih harus lebaran gitu.
Jadi mereka memberikan kelonggaran untuk bisa saya balik lagi ke sini.
Tidak harus langsung gitu.
Dikasih waktu libur berapa hari nih buat ketemu Kiko dan keluarga semuanya, suami, keluarga? Mintanya sih sebenarnya
Minggu, 2 minggu, cuman nggak tahu deh, nanti kita lihat aja.
Tapi ya itu karena.
Tergantung bagaimana kebutuhan.
Jadi memang di sini tuh.
Saya juga agak bingung gitu ya kalau di pemberitaan ataupun di siaran pers gitu.
Katanya kurvanya udah mulai turun.
Ada yang bilang, ada salah satu pejabat kita yang bilang melengkung.
Melengkung gitu. Gitu. Iya.
Katanya cuma bagaimana dengan teman-teman di Wisma Atlet yang melihat?
Dalam sini nggak ada ngelengkung-ngelengkungnya, dia.
Gitu. Iya, gimana ya gitu. Bingung jadi makanya kok bisa dengan statement seperti itu sedangkan di lapangan berbeda.
Cuma ya aku kadang berpikir positif.
Ya saya bekerja di lingkungan yang cakupannya mungkin sempit gitu.
Jadi kita kan Indonesia ini luas.
Jadi ya bisa jadi mungkin di kota lain memang turun gitu.
Sedangkan di Jakarta masih naik ya, who knows.
Tapi kok kayaknya aku juga sangsi sama premis tersebut ya.
Kan maksudnya Budok sebagai saksi mata, terus kayak.
Jadi penasaran nih, misalnya kayak dalam satu minggu sekali gitu, ada nggak sih dari
Pemerintah yang datang gitu kemudian untuk semacam evaluasi or something?
Gitu-gitu kayak Ada, ya, waktu itu juga Pak Menkes sempat datang untuk meeting gitu.
Tapi ya kayaknya ya kan kayak gitu mungkin ada yang confidential juga gitu. Tapi
Oke, ini sinyal ya, ini sinyal ya. Ini salah satu PR buat pemerintah Indonesia ya.
Menstabilkan sinyal di tengah pandemi saat ini?
Gimana, Bu Dok? Pertanyaannya?
Enggak, kayak dari pemerintah gitu, misalnya kayak teman-teman nakes gitu kasih masukan gitu.
Untuk ada kebijakan baru.
Tahu ya, kalau aku sih harapannya adalah.
Ini kerjasama gitu.
Ini pandemi ini masalah bersama gitu. Ini pandemi adalah tentang
Ya masalah global, artinya semua sektor kena gitu ya, ekonomi, kesehatan gitu.
Juga banyak yang PHK, banyak yang.
Jadi kayaknya sekarang udah bukan kerja dari dua sektor besar aja gitu loh.
Bukan cuma pemerintah ataupun orang-orang kesehatan, tapi udah semuanya.
Tapi mau nggak mau sebenarnya kita itu kan komando.
Tertingginya itu kan ada di pemerintah ya gitu.
Yang sebenarnya kita ini manut gitu. Kita harus manut akan arahan pemerintah. Tapi
Hingga saat ini sebenarnya kalau aku merasa bahwa pemerintah sampai saat ini tidak memberikan.
Kebijakan, himbauan maupun peraturan-peraturan terkait COVID-19 ini.
Plin-plan atau cenderung ya correct me.
Tapi cenderung seperti mengorbankan.
sisi kesehatan gitu. Walaupun saya juga paham dari sisi kesehatan.
Saya paham bahwa ada orang-orang yang kelaparan nih di luar sana.
Dan ketika orang tersebut kita ganggu perutnya, maka mereka akan marah gitu.
Nah, orang-orang yang marah ini juga menjadi concern pemerintah gitu.
Saya juga paham, saya ngerti gitu. Jadi ya.
Tapi sekarang kondisinya pandemi COVID-19 ini bukan hal yang bisa dikelabui datanya gitu.
Manusia meninggal itu tetap manusia, dia ayah dari seseorang, ibu dari seseorang.
Istri dari seseorang yang kita nggak bisa menganggap mereka hanya berakhir dengan data statistik gitu.
Kayaknya nggak fair kalau untuk manusia diperlakukan seperti itu.
Oke, I see. Aduh, semoga ini menjadi ini ya pertimbangan ya.
Tapi ya sanksi sanksi sanksi nggak sanksi, tapi kan harapan akan selalu ada ya Bu Dok ya.
Budok, anyway, tadi aku juga penasaran nih mengenai Budok yang ngomong katanya stamina ini adalah salah satu hal.
Kunci utama supaya sukses melaksanakan tugas.

Biasanya kan kalau di luar, kalau tidak dalam
Periode ini kan aku makan sangat ditakar gitu ya.
Terus juga nasinya aku ganti.
Sama shirataki. Kalau sekarang udah aku makan nasi.
Makan mie, makan roti, semua aku makan.
Karena aku butuh energi dari.
Karbohidrat, aku butuh energi dari protein.
Jadi udah nggak mikir. Lalu.
Istirahat kalau bisa cukup. Jadi ketika
Lagi di luar jam jaga, aku pasti istirahat.
Tidur gitu, nggak banyak kerjaan, nggak banyak kegiatan.
Kecuali memang harus.
Gitu, pagi malam dua kali.
Ya udah sih, kayaknya itu aja gitu.
Kalau saya akan memberikan saran.
Kepada orang yang tidak bekerja di sini akan ditambah.
Dengan olahraga gitu. Tapi kalau saya
Saya tidak bisa mengaplikasikan olahraga karena udah terlalu.
Lelah gitu. Gendut.
Aja jadinya. Iya.
Jam kerjanya kayak begitu.
Terus tadi juga ada pertanyaan tuh.
Sama yang ada teman saya nih nanyain soal.
Mengenai tadi kan Bu Dok juga ngomong.
Soal stres kalau misalnya.
Biasanya teman-teman gimana sih, suka ada kegiatan?
Sesama dokter ini nggak relawan.
Nggak untuk mengatasi?
Beban kerja dengan cara yang fun gitu sama-sama? Ada aja, ada aja. Jadi kita
Biasanya juga ada olahraga di atas gitu.
Di rooftop gitu. Terus ya.
Masih ketemu, masih ngobrol gitu. Dan
Sangat memperhatikan kesehatan.
Para nakesnya. Alhamdulillah gitu.
Ada yang namanya sesi yaitu penyegaran psikologi.
Gitu. Jadi memang dikumpulin semua dokter.
Ditanyain oleh psikolog klinis satu-satu.
Ada kendala nggak?
Jiwanya terganggu nggak gitu dan.
Dia bekerja sama gitu ya, selain untuk
Kestabilan jiwanya pasien juga memulihkan.
Jadi ya kalau misalnya Oke. Budok. Wow. Coba kita. I'm back. Oke. Budok. Teman-teman.
Sinyal kita ini stabil ya.
Bu Dr. Adinda Fala untuk bergabung.
Di live sore hari ini karena masih ada.
Sebenarnya ya tadi saya ingin tanyain.
Soalnya dan apa ya, tadi saya pengen main game.
Soalnya sama Bu Dokter nih.
Boleh gabung lagi.
Caranya pause gimana sih?
Bu Dokter, kita masuk lagi. Yeay!
Betapa senangnya ya.
Kalau misalnya kita bisa bergabung lagi.
Bersama dengan narasumber di saat.
Ujian sinyal yang kurang stabil ini?
Budok bisa dengar suara aku?
Bisa dengar suara aku ya?
Mumpung sudah apa namanya, sekalian sudah bisa masuk, kita.
Kan aku udah janjikan kita mau main game ya, Budok ya.
Game ini kita akan sebut.
Komen sehat dari tenaga kesehatan asik.
Aduh, judulnya cringe abis, eh.
Jadi sebentar ya.
Sebentar ya, ini harus.
Berhubung karena handphone ini tidak bisa.
Apa ya, attach picture. Jadi saya harus.
Memberikan picture ini dari handphone yang lain, Cie.
Bu Dok, saya akan menunjukkan sebuah gambar.
Kira-kira apa pikiran yang muncul pertama kali saat Budok melihat gambar?
Yang akan saya tunjukkan ya. Ini gambar pertama.
Maaf ya, ini sebenarnya jadi mirroring deh.
Kelihatan nggak, Bu Dok?
Ini dari IDI sih kemarin yang kalau misalnya.
Ada ketidakjujuran adalah awal dari malapetaka yang panjang.
What do you think about that?
Kalau menurutku enggak, karena buat aku yang paling utama adalah.
Nakes juga harus sekarang di tengah pandemi.
Tanggung jawab terbesar itu sebenarnya ada di
Dari tenaga kesehatan kita harus aware dan kita harus yakin.
Bahwa dia tidak terinfeksi hingga terbukti tidak gitu.
Jadi kita tahunya dia tahu dulu kita dia terinfeksi.
Dan kita harus jaga dengan perlindungan diri gitu.
Karena sekarang gitu ya, apalagi mungkin di kota besar udah nggak ada.
Atau mungkin masih ada stigma itu kuat gitu.
Jadi orang untuk mengatakan bahwa dia baru dari Jakarta.
Mengatakan dia pernah rapid test dan positif itu hal yang berat untuk pasien gitu.
Jadi berbohong merupakan cara dia agar dia diterima.
Agar dia merasa dia setara dengan pasien yang lain gitu.
Dan ini udah terbangun stigma itu.
Stigma bahwa penderita COVID, taruhlah misalnya.
Jadi dijadiin konten di grup WhatsApp.
Tidak diterima oleh masyarakat. Gak ada orang yang mau kayak gitu gitu loh.
Jadi kalau menurut aku ini juga peran pemerintah.
Sediakan APD yang lengkap, sebagai dokter periksa.
Dan kita juga harus berpikir bahwa dia ini positif hingga terbukti tidak gitu loh.
Dan jangan menyalahkan pasien terus kalau ternyata misalnya kecolongan gitu.
Karena pasiennya berbohong, ya orang stigmanya kuat banget kok gitu.
Bahkan menjadi nakes aja kadang kita bisa disuruh keluar dari kontrakan.
Bisa disuruh keluar dari kosan lah, bagaimana menjadi pasien gitu. Iya. Betul.
Betul. Oke, setuju.
Gambar kedua nih dok, ini kayaknya dokter bakal ini nih cukup.
Apa ya, cukup bersuara nih mengenai gambar ini. Teng teng.
Ini stupid lebih besar daripada COVID, dok.
Aduh, ini mirroring ya, deng deng deng. Gimana, dok?
Oke, halo sih, sinyalnya sedikitin lagi.
Sini sedikit bermasalah lagi nih, Dok.
Dokter Pala ya.
Untuk bergabung bersama kita.
Apakah ini juga menjadi
Bentuk evaluasi kali ya.
Yang ada di Wisma Atlet ini.
Mungkin kalau ada yang bisa.
Kasih tahu kayak apa sih?
Seperti apa sih kestabilannya?
Tapi cepet ininya.
Kita lanjutkan gamesnya.
Kalau buat aku gitu.
Mungkin kasar kalau bilangnya stupidity.
Banyak orang di luar sana yang
Mereka merasa mereka.
Ya udah, gue kalau keinfeksi juga.
Nggak akan sakit macem-macem lah.
Mereka nggak sadar bahwa.
Penyakit mereka itu bisa menularkan orang.
Yang bisa mengakibatkan kematian.
Jadi ayolah kalau misalnya.
Yakin diri bakal sehat.
Lo peduli sama orang lain gitu. Ya.
Buat aku tuh kebodohan itu ya.
Kebodohan itu adalah hal yang.
Ribet itu di kita.
Di orang-orang sekitar gitu.
Dianya nggak sadar.
Bu Dok, tadi kan kemarin.
Bu Dok juga sempat ngomong tuh.
Kalau misalnya kayak.
Itu kenapa, Bu Dok?
Ya itu dia.
Maksudnya orang-orang yang.
Tidak peduli gitu ya.
Untuk belajar itu.
Kerusakan sistemik gitu.
Yang mungkin di mereka.
Tapi bagaimana dengan
Ketika dia melunarkan.
Menularkan orang lain.
Bagaimana bila dia
Menularkan lagi ke orang lain gitu.
Bahwa dia tidak.
Protokol yang diwajibkan oleh.
Untuk mencegah diri.
Diikuti oleh orang lain gitu.
Itu kemarahan sih.
Orang dengan power sebesar itu.
Tapi masalahnya adalah yang
Yang kalau kita ingat.
Terus kemudian selesai.
Muncul lagi berikutnya.
muncul lagi berikutnya
Apakah memang orang itu
Dengan cara seperti itu.
Apakah mereka enjoy?
Coba ditanda-tandain deh.
Yang ignorant gitu ya.
Kalau buat aku.
Karena aku orang yang mungkin.
Agak harsh gitu ya.
Tapi buat aku kayaknya.
Harus dicatat-catatin lah.
Ini pandemi gitu.
Terbuat dari apa hati?
Dan otaknya mereka.
Buduk sempat pernah bilang juga ya.
Kayak saat sulit seperti ini.
Pandemi seperti ini.
Aslinya manusia masing-masing.
Perlu ditunjuk nama.
Cuman ya kita tanda-tandain aja lah.
Dalam hati gitu.
Oke, Budok terakhir.
Gambar berikut nih.
Mau gimana pun.
Nakes akan terus.
Kita nggak akan.
Gak akan kehilangan semangat.
Untuk membantu kemanusiaan.
Ya, tapi urusan.
Pemerintah mau bikin kebijakan apa.
Bukan terserah sih.
Mau semarah-marahnya kita.
Punya bakti terhadap Ibu Pertiwi gitu.
Iya, kita apresiasi banget.
Sama teman-teman nakes semuanya ya.
Tetap ngegas semangatnya ya.
Ini banget nih.
yang bisa kita berikan adalah
dukungan dalam bentuk doa
Dan kira-kira mungkin teman-teman nakes.
Apa butuh bantuan?
Apa segala macam.
Mungkin bisa dikasih tahu.
Terakhir nih, Bu Dok.
Apa sih yang mau dilakukan pertama kali?
Mau joget lah.
Pokoknya semuanya joget.
Ah, kayaknya belanja baju.
Kalau di online shop juga sekarang.
Ya sudah lah ya.
Bukan jadi prioritas, bukan jadi prioritas.
Bukan jadi pikiran.
Kira-kira kebijakan penanganan COVID-19 ini dengan apa ya, kan bakal ini ada wacana nih Bu Dok, 25 Mei besok pegawai BUMN wajib masuk nih yang usianya di
Gitu. Sebagai manusia kita tuh punya kemampuan untuk beradaptasi.
Dan bagaimana kita beradaptasi dengan keberadaan virus di sekitar kita.
Karena mau nggak mau kehidupan harus berjalan sooner or later.
Tapi relaksasi PSBB ini kalau harapan saya bisa dilakukan itu melalui pertimbangan.
Berbagai pertimbangan yang masak dipikirkan.
Jadi tidak semerta-merta tiba-tiba minggu depan relaksasi padahal kondisinya masih seperti ini.
Ya kalau memang kebijakan misalnya 8 sektor yang harus jalan.
Misalnya perbankan, oil and gas, rumah sakit, dan lain sebagainya jalan, ya monggo lah dijalankan.
Tapi pemerintah juga harus memberikan kebijakan yang sangat tegas bagi masyarakat.
Untuk tidak jadi relax juga.
Jadi relax juga, ah udah relaksasi ini gue mau ke mana bodo amat.
Atau kepada restoran-restoran misalnya yang masih Kebablasan.
Jadi nantinya memang akan banyak penyesuaian gitu menurut aku.
Dan memang ada beberapa sektor yang akan mati.
Itu mau nggak mau nih risiko dan ini adalah force major gitu.
Tapi kalau buat saya, beradaptasilah.
Semua beradaptasi, company beradaptasi, pemerintah beradaptasi.
Kita pun sebagai manusia yang akan menjalani juga beradaptasi gitu.
Ya beradaptasi dengan cara apa? Physical distancing, pakai masker, hand hygiene.
Saya rasa itu tiga faktor penting udah gitu, jalankan seperti itu.
Pedomannya itu aja.
Kalau misalnya contoh restoran gitu ya, ya udah pedoman.
Artinya orang yang sehat hanya yang masuk hanya orang yang sehat.
Tata kursi diatur gitu ya.
Terus juga sediakan metode hand hygiene yang baik gitu.
Kita pun sebagai diri sendiri juga seperti itu.
Penyesuaian, penyesuaian, dan penyesuaian.
Kodrat manusia adalah adaptasi dan menyesuaikan diri dengan lingkungan sekitar saat itu ya. Mungkin bukan berdamai, karena kalau
Damai kesannya menyerah gitu.
Tapi ini kita beradaptasi aja.
Oke, terima kasih banyak informasinya Bu Dok.
Mohon maaf ya, ini belum jaga apa jagain nanti malam nih berarti.
Udah beres aku.
Udah beres, oke.
Thank you banget ya udah mau gabung live bersama CNN Indonesia TV pada sore hari ini.
Ngabuburit ya Budok ya.
Selamat menyiapkan takjil.
Sambil istirahat dulu kita sebelum buka pada sore hari ini.
Terima kasih banyak ya Bu Dok.
Kami masih butuh.
Gak apa-apa, masih cantik.
Lipstiknya tadi cetar katanya.
Ini kayaknya mungkin ada inside jokes yang kita akan bahas nih berarti ini ya.
Lipstick cetar seperti apa yang dipakai Budok pada sore hari ini? Nih.
Oke, Bu Dok Fala, terima kasih banyak ya atas waktunya ya.
Oke, tadi demikian live bersama dengan
Ibu Dr. Fala Adinda yang sedang tugas menjadi relawan di Wisma Atlet.
Tadi kita dengar bagaimana kerasnya perjuangan teman-teman tenaga kerja.
Tenaga kesehatan di Wisma Atlet selama satu bulan belakangan.
Jadi untuk teman-teman yang tidak bisa membantu dengan cara seperti teman-teman tenaga kesehatan lakukan,
Mungkin yang bisa kita lakukan cuma satu, berdiam.
Tadi seperti katanya Budok, pakai masker kalau keluar, cuci tangan sering-sering, nggak ada salahnya kan ya.
Terus kemudian ya melakukan apa pun.
Protokol kesehatan yang sudah ditetapkan oleh WHO dan juga Ikatan Dokter Indonesia serta Kemenkes di Indonesia.
Dan untuk besok nih, jangan beranjak juga ya.
Karena besok jam 4 sore kembali akan ada live Instagram di CNN Indonesia TV.
Bersama rekan saya, Sarah Ariyanti, yang akan membahas bagaimana peran dari UMKM.
Perjuangan dari UMKM industri rumahan di kala pandemi corona saat ini bersama narasumbernya.

Terima kasih teman-teman semuanya.
Selamat ngabuburit, selamat mencari takjil untuk buka puasa yang sedikit lagi akan terjadi, Cie, jam 5 lebih.
Jaga kesehatan, kita jaga diri, kita harapkan agar corona cepat selesai semuanya.